Ini jangan lupa nasinya.
Kenapa nggak masak di rumah aja?
Kan lebih irit.
Pengennya sih gitu, Kang.
Oh, nggak ada waktu ya, Neng?
Lagi di jalan kali, Mak.
Iya ntar, Mak.
Jangan sekarang, Mak.
Tati lagi main game ular-ularan.
Tati telepon lagi Bang Ojak.
Boleh saya ambil uang dulu ke rumah ya?
Tapi kenapa kamu
Yang mau diantar? Bentar ya, Tati ambil dulu ya, Bang. Abang tunggu sini aja ya.
Lo ke mana aja sih, Jak?
Tadi ada muatan, Mak.
Ini bang kuenya.
Awas hati-hati, jangan sampai rusak tuh kue.
Iya, Mak. Ojak jalan dulu ya.
Laras dari tadi.
Baru aja nyampe.
Mot, saya jalan dulu ya.
Di sore begini kalau ada singkong rebus pasti enak.
Mendingan jagung, Im, manis.
Singkong rebus, Rod. Gurih, empuk.
Lu belum ngerasain aja, Im, jagung rebus.
Gua udah tahu rasanya jagung rebus.
Tapi buat gua enakan singkong rebus.
Ele ele Babe Haji, tenang dulu atuh.
Jagung sama singkongnya juga belum ada.
Boleh atuh, Neng. Emangnya Neng Laras mau minta tolong apa?
Anterin Laras ke warung, mau beli nasi.
Oh, kirain mau minta tolong apa, Neng? Kenapa nggak bilang dari tadi atuh kalau mau beli makan? Ayo.
Nih, kita jalan yuk. Kali aja ketemu tukang singkong rebus.
Jagung rebus, Im.
Lu jangan ikut-ikutan, Rod.
Gak bisa begitu.
Kagak bisa begitu gimana?
Masa lu berdua makan singkong masih Odi?
Lo sama si Odi makan singkong, gue makan jagung rebus.
Lu mau nyari di mana?
Ele ele beji, mendingan kita jalan aja dulu, kali aja ketemu sama tukang jualan singkong rebus yang sekalian jualan jagung rebus.
Mana bisa begitu nih?
Kagak ada yang kagak mungkin.
Bu, ini pesanan kue dari Mae.
Emang kagak ada di situ?
Bentar dah, saya telepon mak dulu.
Handphone saya habis baterai. Pinjam HP ibu ya.
Kagak kelihatan yang jualan singkong rebus.
Yang jualan jagung rebus juga kagak ada.
Elo, be. Saya mah udah capek ah.
Gue juga nih. Terus mau ke mana tuh?
Ke rumah lu aja, Im.
Ngapa ke rumah gua? Kan gua.
Lebih dekat dari sini.
Ini jangan lupa nasinya.
Kenapa nggak masak di rumah aja?
Kan lebih irit.
Pengennya sih gitu, Kang.
Oh, nggak ada waktu ya, Neng?
Kalau sudah duduk begini rasanya lega pisan.
Jadi nggak capek kaki.
Kalau lu aus kagak?
Kalau Pak Haji haus, saya juga pasti haus atuh.
Jangan ikutin gua.
Gue baru juga duduk.
Udah ambil sendiri.
Kagak mau.
Gua masuk rumah lo. Assalamualaikum.
Kebetulan lo udah pulang.
Makasih ya.
Mas Pur, itu helm barunya?
Mana pernah sih gue punya barang gak keren.
Terus helm yang lama kemanain?
Nih, buat lu aja.
Biar gak kepanasan.
Lo sekalian mau motornya?
Emang mau dikasih?
Apaan sih teriak-teriak?
Iya.

Bang.
apapun yang berhasil diberkas

Nemu. Tis.
Gak usah nyebutin pakai.
Uang hasil nemu gitu.
bukan langsung ayah
Nanti kalau ada yang nyari gimana?
Ya kalau ada orang yang nyari tinggal gue kasih helmnya.
Ojek, Bang.
Siang-siang dari mana?
Opungku datang ke rumah Mama.
Jadi aku tengok mereka di sana.
Opung itu nenek.
Kok aku ngobrol di sini?
Ayolah aku antar kau.
Kau jangan ngikutin omongan aku, Bang.
Sakit telinga aku dengan logat kau tuh.
Emang abang belum makan?
Udah, cuma lapar lagi.
Ya, tapi mie nya udah habis.
Dimakan Tati, Emak sama Mbak Yanti.
Bang Ojak minta dibikinin mie.
Tapi minyak udah habis.
Kalau habis ya lu beliin dong.
sampai jumpa lagi